Bocah anaknya macan.
Berhasil ya ketemunya ya.
Nah, kemarin tuh ya mama aku tuh sempet.
Buat ambil hati orang.
Supaya orang itu mudah percaya sama mamanya.
Terpengaruh sama mamanya Boy.
Supaya setujuin Boy dengan Reva.
Mamanya tuh pintar banget, Mas.
Lebih baik Mas gak usah ketemu sama mamanya Boy deh.
Mas ini tidak segampang itu dipengaruhi sama orang.
Marisa kan? Enggak. Kamu tenang aja. Mas harus temui.
Tapi mamanya Boy itu asal Mas tahu.
Aku sih saranin sama Mas.
Lebih baik nggak usah ketemu.
Dan super duper licik banget, Mas.
Kok kamu kayak aneh gitu ya?
Kok malah kamu sekarang ngelarang Mas ketemu dengan mamanya Boy?
Ada sesuatu yang kamu sembunyikan dari Mas.
Buat apa aku ngerahasiain sesuatu dari Mas?
Ya enggak lah, aku ngelakuin semua.
Karena aku.
Dan aku juga sayang sama Reva.
Ya aku takut.
Mas terpengaruh sama mamanya Boy.
Demi kebaikan Mas dengan Reva juga.
Kamu tenang aja.
Yang pasti Mas akan ketemu dengan mamanya Boy, si Marisa itu. Titik. Halo, Bah. Neng Raya teh nggak ada juga di sini. Oh, muter-muter, eh. Aduh, ini mah.
Ya. Itu udah nggak mau benar ini mah. Sok kamu ke kaler.
Sejak kapan suka makan permen? Oh, nggak boleh aku minta. Serius. Putih ya. Ini mau ngomong berita yang menegangkan, jadi harus makan permen karet dulu.
Jadi, tadi pagi aku udah telepon papi aku.
Aku bilang sama papi kalau misalnya mama kamu tuh udah siap buat ketemu sama papi.
Ternyata papi aku mau ketemu sama mami kamu.
Terus papi aku juga bilang katanya nanti schedule-nya papi aku kabarin ke aku mau ketemunya di mana, jam berapa.
Hebat kan aku?
Ya udah bagus lah kalau gitu.
Tapi aku harus telepon mama aku dulu deh.
Soalnya aku harus bilang sama dia kalau papa kamu tuh mau ketemu sama mamaku.
Biar mama aku itu luangin waktu buat ketemu sama papa kamu.
Ya, bentar ya.
Waalaikumsalam, anak mama yang ganteng.
Mama mau ketemu sama papinya Reva.
Mau ngasih tahu dan ngejelasin kalau papa mamanya Boy itu sudah cocok banget sama Reva.
Nanti Boy kabarin ke Mama ya, jam berapa ketemuannya, terus di mana ketemuannya.
Ah, yaudah kalau gitu Mama tunggu kabar gembira dari kamu ya, Nak.
Makasih ya, Macan.
Loh, macan itu kan mama cantik.
Ya udah kalau gitu, Mama tunggu kabarnya ya, anak macan.
Dah anak mama, waalaikumsalam ganteng.
Ya udah, semoga aja mama aku sama papa kamu berhasil ya ketemunya ya.
Nah, kemarin tuh ya mama aku tuh sempet nanya sama aku.
Kenapa aku dipanggil Bolot?
Bolot dari mananya sih?
Kamu gak berasa?
Kenapa kamu panggil aku Budi?
Orangnya emang budek.
Iya nih, kita ada rumus matematika yang gak ngerti. Tolong jelasin ke kita dong. Oh.
Boleh, boleh, boleh. Nanti kita belajar bareng aja kali ya.
Ya gak, Rev?
Atau enggak kita belajar sekarang aja di perpus, gimana?
Ya udah, boleh. Boleh. Yuk. Yuk.
Beb, kok kamu gitu sih?
Udah kayak.
lo lesi beneran
Aja pintar.

Beb jawabannya.
tuh kan aku udah

Jawab. Coba. Oh, ini.
Coba.

belum ada kabar

Semalam dicari.
Batang hidung.
Pas gue nganterin Meli pulang sih gue belum ketemu juga, gue belum lihat juga.
Telepon ke Mondi deh.
Oh iya benar benar benar. Gue telepon ya. Iya.
Belum sih, Mel.
Tapi katanya Om Dudung sih.
Dan dia kabur ke Bandung.
Dia kecewa karena.
Sampai sekarang Abah tuh emang ngotot mau nikah.
Ih, Abah sih nyebelin, gak pengertian banget sih jadi orang tua.
Lo malah nyalahin Abah sih?
Bukan, bukan masalah khawatir apa enggaknya.
Maksud gue, Abah tuh egois.
Kenapa dia tetap mau nikah?
Padahal kan ya udah tahu nih ya, pacarnya Abah itu kan.
Pacar Abah kenapa emangnya?
Maksudnya pacarnya Abah itu kan belum tentu tahu baik apa enggak.
Oma.
Sama aja nih pemikirannya kayak Raya ya.
Mel, gak semua ibu tiri itu jahat.
Lo tuh udah terlalu parno aja gara gara ibu tirinya Reva.
Udah Mel ya, gue lagi pusing banget nih.
Kok lo cemberut? Kenapa, Mel?

Terus udah gitu.
Mondi masih aja belain Abah.
Dia gak tau kalau nyokapnya dia itu ternyata pacarnya Abah.
Bapak wajib lapor setelah 2 kali 24 jam.
Untuk saat ini kami belum bisa bantu Bapak.
Tapi jika ada informasi, kami akan segera hubungi Bapak.
Aduh, atuh Bapak.
Polisi yang terhormat.
Itu bisa diperkuik tidak sih lebih dari 2 kali?